Ada kok di rumah, nggak pernah ke mana-mana.
Mau ketemu?
Ya udah, tunggu ya.
Udah sono pergi lu.
Hari ini mah aku gak ke mana-mana.
Cuma ke rumah adik sepupuku aja.
Ada-ada aja tuh motor.
Ya udah, bawa ke klinik aja.
Mesti dikasih obat merah sama diperban.
Iya deh, makasih, Bang. Iya.
Biar saya antar aja yuk.

Kalau ketemu biar saya jitak.
Tolong ya bang, cari klinik ya.
Mau pulang, Pak Haji.
Kagak tahu, Pak Haji.
Saya disuruhnya pulang.
Ini kira-kira bakal infeksi nggak ya?
Ya udah, nanti aja dibersihin di klinik.
Kamu kenapa, Pur?
Tadi gue ke kontrakannya Tika.
Oh, Neng Tika sekarang udah ngontrak sendiri, Pur.
Maksud gue ke kontrakannya Laras, Tisna.
Kalau ngomong teh yang jelas atuh.
Kamu ke kontrakannya Neng Laras.
Jadi saya kan gak bingung.
Tadi gue ke kontrakannya Laras.
Mbak Tika lah.
Mau ngapain ada Laras?

Beresin lu koran-koran lu yang berantakan.
Itu.
Apaan tuh, Nyak?
Kue kering bikinannya.
Lo anterin gih ke rumahnya si Emput di Ciputat.
Ini alamat rumahnya.
Bukannya emput aja yang disuruh ke sininya.
Sekali-kali nggak apa-apa lu yang ke sono.
Udah, jangan banyak alasan.
Pur, emangnya kamu teh mau ngapain nyari Neng Tika?
Gue mau ngajak Tika buka bersama, Tis.
Lu berdua ngapain cengar-cengir?
Cengar cengir. Nggak apa-apa, Pur. Saya teh lagi pengen nyengir aja tuh.
Ya kan, Mot?
Lu berdua gak percaya kan kalau gue bisa ngajak Tika buka bersama?
Bang, tunggu sini sebentar ya.
Saya soalnya males cari ojek lagi.
Kak Cimat, ojeknya lagi pada nggak ada ya?
Iya, semuanya pada narik. Tunggu aja dulu.
Sambil nunggu, mending baca majalah wanita edisi Lebaran, keren. Mau?
Baju lebarannya bagus-bagus.
Sini, biar si Mot dudukin.
Gak usah, Kak Cimot. Biar Laras berat sendiri aja.
Bang Udin mau main?
Udah kagak usah banyak nanya lo. Lo main aja.
Kak Cimot, makasih ya majalahnya.
Mot, aku nganter Neng Laras pulang dulu ya.
siapa itu hai peath
Mot.
Mau ke mana lu?
Mau pergi bentar, Mas Pur. Tolong jagain ya lapak gua.
Sorry, gue mau ke kontrakannya Laras.
Cuma Laras udah pulang sama Kang Tisna.
Gue udah tahu orang tadi ketemu di jalan.
Tika sepupunya Laras ya?
Oh, ini yang namanya ojak.
Makasih banyak ya udah dianterin ke klinik.
Oh iya, ongkosnya berapa?
Iya, Nya. Udin langsung jalan, Nya.
Ah, puasa aja belum kelar, lu udah mikirin lebaran aja lo.
ulu ulu lebaran berapa hari lagi ya
Masih lama tuh.
Jangan marah tuh, Be.
Siapa yang mau?
Nih, anterin gua ke kebun.
Gue lupa gue ada janji sama Uyuy.
Mau ambil daun pisang buat bikin pepes ikan.
Sepeda lo tinggal aja di.
Jangan dibawa-bawa ke kebon.
Sepeda saya di sini aman nggak?
Gak percaya sama gue lo?
Ya udah, let's go.
Aku di rumah gak pernah ke mana-mana.
Mau ketemu?
Ya udah tunggu ya.
Udah sono pergi lu.
Loro.
Berangkat.

sekian sepuluh jam langsung